Dibahas ya. Udah, gak usah dibahas. Kita ke kamar ya. Aku temenin ke kamar ya. Ayo. Ayo, ayo. Aku temenin ke kamar. Ayo.
Pegangan sama gue. Papa mama lagi berantem lagi.
Kok papa mama berantem terus?
Aku aja sama temen aku.
Gak pernah berantem.
Kalau berantem cepet baiknya.
Rena suruh kita baikan.
Ya, aku juga dengar kali, Mas.
Papa mama baik kan? Gitu dong, jangan berantem lagi.
Sorry, boleh bawa Rena ke kamar nggak? Dia harus istirahat.
Ayo. Nak, makasih ya. Kamu udah bikin mama sama papa baikan. Sama-sama, Pa.
Papa jangan galak lagi ya sama mama. Nanti mama marah sama papa.
Aku mau bicara sama kamu di
Sama Andin. Mungkin mereka membahas masalah yang bikin mereka bertengkar.
Sekali-sekali ada baiknya aku tahu apa sebenarnya masalah mereka.
Oh, jadi kamu kuliah S2 di Seoul. Ya. Berarti bisa bahasa Korea dong?
Coba dong aku pengen denger kamu ngomong bahasa Korea gimana? Oke. 안녕하세요, 민주 씨. 만나서.
Keren sih, tapi aku nggak ngerti itu artinya apa ya.
Hai Michelle, senang bertemu dengan kamu.
Dulu saya juga sering kunjungan loh ke Boston.
Di sana itu ada restoran favorit saya.
Rindu Bundo, bener nggak?
Kamu sering makan di situ juga?
Sama dong kayak aku berarti.
Emang di situ restoran favorit orang-orang Indonesia sih.
Enak ya? Minuman gua nggak enak nih barusan.
Nggak tahu kenapa.
Di sana emang harganya murah-murah banget sih.
Pengen berduaan sama Michi malah sekarang gue jadi nyamuk.
Terus terus kamu di Boston kenapa lama?
Kamu kerjain di sana apa?
Ada beberapa kerjaan waktu itu di sana.
Cuman sebentar aja sih.
Kita bicara yang baik-baik ya.
Aku gak mau kita berantem.
Dan aku minta sama kamu.
Untuk bicara jujur sama aku.
Apa benar yang aku dengar di kantormu?
Tentang pembebasan Randy.
Saya yang mengusahakan Randy untuk bebas.
Berarti sebenarnya Randy itu emang bersalah.
Randy yang sudah menyerang Mas Nino.
Dan lagi pula kenapa sih?
Randy menyerang Mas Nino.
Kenapa sih kamu peduli banget sama Nino?
Kenapa peduli sama Nino?
Ini gak ada hubungannya tentang khawatir atau peduli ya, Mas.
Aku cuma mau tahu aja kenapa Pak Randy menyerang Mas Nino.
Kenapa sih kamu peduli banget sama Nino?
Ini gak ada hubungannya tentang khawatir atau peduli.

Terpaksa gue harus sekarang alasan lagi untuk meredam kecurigaan.

Gak mungkin memberitahu Andin soal jati diri Reina saat ini.
Kalau sampai gue bongkar bahwa Rena adalah anaknya Andin.
Elsa pasti ambil tindakan untuk membalas gue.
Dia bakal bilang ke mama soal Andin yang didakwa sebagai pembunuh Roy.
Kenyataan itu pasti memukul perasaan mama.
Bikin mental mama hancur.
Pertengkaran Andin dan Al ada hubungannya sama Randy.
Mama ikut campur urusan rumah tangga kamu.
Karena mama merasa aneh.
Kenapa kamu menyuruh Randy untuk menyerang Nino?
Saya tugaskan Randy.
Untuk mengambil sidik jari Nino.
Untuk melengkapi data.
Kasus kematian Roy.
Karena menurut saya, Nino salah satu orang yang harus diperiksa.
Yang sudah membunuh Roy.
Mama.
Mama gak apa-apa, I'm okay.
Apa hubungan Nino dengan pelaku pembunuhan Roy Al?
Bukan perempuan seperti yang Michelle pernah sebut.
Bukan gitu, Ma.
Enggak, ma, bukan.
Bukan seperti itu, Ma.
Ya, aku antar ke kamar ya.
Kenapa diselidikin lagi?
Bukannya kamu bilang pelakunya udah dihukum?
Udah, gak usah dibahas ya.
Gak usah dibahas.
Aku temenin ke kamar ya.
Aku temenin ke kamar.
Pegangan sama gue.
Istirahat dulu di sini ya.
Apa mereka kenal?
Kenapa kamu selidikin ini lagi?
Kan kamu bilang pelakunya udah ditangkap.
Mama gak ngerti.
Gak usah dibahas.
Gak usah dipikirin lagi.
Biar ini jadi urusan aku.
Mama gak usah ikut ikutan ya.
Kenapa mama gak beritahu siapa pelakunya?
Kalaupun mama tahu pelakunya.
Gak akan mengubah apa pun, Ma.
Tidak akan mengubah apa pun.
Malah akan menambah rasa sakit hati mama.
Aku gak mau itu semua terjadi sama mama.
Aku minta mama lupain.
Gak usah dipikirin.
Mama istirahat sekarang ya.
Jadi Mama Rosa bener-bener gak tahu sama sekali.
Soal siapa yang membunuh Roy.
Seolah-olah semua informasi tentang itu.
Mama ditutupin dari Mama Rosa.
Mengira Mas Nino sebagai pelaku pembunuhan Roy.
Mama Rosa aja bisa sampai sedih dan terguncang begitu.
Gimana kalau mama sampai tahu?
Bahwa aku yang didakwa sebagai pelakunya.